Seorang pria mengancam akan menembak istrinya dengan pistol rakitan karena emosi tak diizinkan bertemu anaknya.
HR ditangkap polisi setelah mendapat laporan dari istri yang mengaku diancam akan ditembak melalui pesan video.
Pelaku mengaku merakit pistol mengikuti tutorial di YouTube dan mengancam istrinya karena emosi tak diberi izin untuk bertemu anaknya.
Polisi juga menyita dua senjata api serta peluru rakitan dan barang bukti lainnya untuk membuat senjata tersebut.
Senjata api, senjata tajam, dan melakukan ancaman kepada seseorang.